Di antara kalian, siapa sih yang masih punya hutang puasa?
Terus dulu bolong puasanya karena apa sih?
Aku punya hutang 9 belum aku bayar semua.
Bolongnya itu hanya satu kali sih, Mbak.
Itu karena saya itu perjalanan kan dari Madura ke Malang itu kan.
Kalau bahasa fikihnya, kitabnya itu kan musafir ya.
Tahun lalu bolong karena head, terus jumlahnya cuma 10, Kak.
Cuma setengah lima yang udah dibayar.
Bagi wanita yang sedang menstruasi,
Orang yang bepergian atau musafir.
Orang yang sempat sakit dan orang yang sengaja muntah.
Harus mengganti puasa sebanyak jumlah hari puasa yang ditinggalkan.
Jika orang yang sakit kemudian meninggal,
Maka ahli waris atau keluarganya yang mengganti puasa dengan membayar fidyah.
Sebanyak 7 ons beras dikali jumlah puasa yang ditinggalkan.
Dan diberikan kepada kaum duafa.
Nah, hal ini juga berlaku bagi lansia yang tidak memungkinkan untuk menjalankan puasa.
Sementara bagi wanita hamil dan menyusui,
Menurut pandangan para ulama yang mengikuti metode Imam Syafi'i.
Selain wajib mengganti dengan berpuasa,
Juga harus membayar fidyah.
Berbeda halnya jika seseorang berhubungan suami istri saat berpuasa.
Maka harus mengganti sehari puasa yang ditinggalkan.
Dengan berpuasa 2 bulan berturut-turut.
Jika tidak mampu, harus memberi makan untuk 60 kaum duafa.
Dengan makanan yang sudah jadi.
Atau beras 7 ons per orang.
Atau bisa juga berupa uang.
jika anda berpikir bahwa anda tidak bisa berpuasa
Belum membayar utang puasa di tahun sebelumnya.
Anda tetap diharuskan berpuasa di tahun berikutnya.
Utang puasa diganti dengan berpuasa.
Ditambah membayar fidyah.
Jika ragu-ragu atau lupa,
Maka penggantinya dilebihkan agar tidak kurang.
Misal saya baru bertaubat.
Saya baru sadar ternyata 5 tahun yang lalu saya punya hutang puasa.
2 tahun yang lalu saya belum bayarkan.
Ya, bayarkan, hitung sesuai berapa itu.
Perkirakan kalau udah pasti hitungannya misalnya.
Kayaknya saya 3 tahun nggak puasa.
Berarti ada 90 hari.
Bayar 90 hari itu.
Bayar 90 hari itu.
Bayarlah hutang puasa itu.
Ketemu Ramadan apakah boleh puasa?
Justru boleh puasa.
Waktu yang diperbolehkan untuk mengganti puasa.
Adalah selain Hari Raya Idul Fitri dan Idul Adha.
Serta hari tashrik.
Atau hari ke-11, 12, dan 13 pada bulan Zulhijjah.
Menurut kalender Islam.
Kanza Tamarindora, Ganjar Wicaksono, Surabaya,